Secara resmi belum, tertulis belum.
Pak, tanggapan terkait Litbang Kompas, Pak? Apa akan diganti, Pak? Kinerja pemerintah bagus, Pak. Hmm?
Artinya nanti kalau sudah ada.
Resminya baru saya bicara.
Ya, terima kasih.